Kita ke informasi berikutnya, anggota Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi Mustafa Nahrawardaya.
Ditangkap tim Cyber Barreskrim Polri Minggu dini hari.
Karena diduga menyebarkan informasi hoax aksi 22 Mei kemarin.
Terkait insiden ini, jubir BPN mengaku prihatin dan menyayangkan langkah kepolisian karena dianggap berat sebelah.
Penangkapan anggota BPN Mustafa Nahrawardaya di kawasan Bintaro, Tangerang Selatan.
Dilakukan oleh tim cyber Barreskrim Polri Minggu dini hari tadi.
Mustafa diamankan karena telah menyebarkan berita bohong atau hoax pada akun Twitter miliknya.
Di mana dalam cuitannya yang bersangkutan mengunggah berita kematian peserta aksi akibat penganiayaan kepolisian.
Namun pada kenyataannya pemuda tersebut masih hidup meskipun mengalami luka pada bagian kepala.
Atas penangkapan ini, juru bicara BPN Andre Rosiade mengaku prihatin.
Ia mengaku kecewa karena kasus seperti ini juga banyak terjadi dan dilakukan oleh pendukung Jokowi namun tidak diproses.
Penangkapan Mas Mustafa.
Nara tentu kami prihatin ya terhadap kasus yang melanda beliau ya.
Beliau tadi malam ditangkap di rumahnya, di mana pihak kepolisian mendatangi dan menangkap beliau.
Kami terus terang prihatin.
Mengenai kasusnya, ya kami memahami bahwa beliau salah posting di Twitter kalau nggak salah.
Ya, tapi hal ini kan beliau sudah menghapus postingnya.
Dan kita juga sering melihat banyak kejadian ya yang dilakukan oleh.
Pendukung Pak Jokowi juga seperti itu.
Kami merasakan ada indikasi hukum itu terindikasi hanya tajam kepada pendukung Pak Prabowo.